Sementara itu ada kabar gembira ini untuk para ASN.
Di mana Presiden Joko Widodo mengusulkan kenaikan gaji untuk ASN pusat dan daerah, TNI dan juga Polri sebesar 8%.
Sedangkan kenaikan penghasilan pensiunan sebesar 12%.
Hal itu disampaikan Presiden dalam pidato Nota Keuangan dan Rancangan APBN 2024 di DPR RI Rabu siang.
Alasan kenaikan gaji tersebut menurut Presiden diperlukan untuk menjaga pelaksanaan transformasi ekonomi berjalan efektif.
Sehingga reformasi birokrasi pusat dan daerah perlu diperkuat.
Perbaikan kesejahteraan, tunjangan, dan remunerasi ASN dilakukan berdasarkan kinerja dan juga produktivitas.
APBN 2024 mengusulkan perbaikan penghasilan berupa kenaikan gaji untuk ASN pusat dan daerah, TNI, Polri sebesar 8%.
Dan kenaikan untuk pensiunan sebesar 12%.
Yang diharapkan akan meningkatkan kinerja serta mengakselerasi transformasi ekonomi dan pembangunan nasional.